Verifikasi faktual partai politik peserta pemilihan umum 2019 akan dimulai pada Minggu 28 Januari 2019.
Verifikasi faktual akan dilakukan terhadap parpol baru dan lama sesuai keputusan Mahkamah Konstitusi.
Ketua KPU beberapa waktu lalu mengatakan tahapan verifikasi akan dimulai dengan sosialisasi kepada masing-masing parpol.
Yang akan dimulai selama 5 hari sejak tanggal 23 hingga 27 Januari 2018.
Selain mempersiapkan dokumen parpol, KPU juga mensosialisasikan aturan baru kepada KPU tingkat kabupaten kota.
Koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di gedung KPU Jakarta. Arman, selamat siang. Sebelum saya tanya bagaimana nantinya bentuk sosialisasi yang dilakukan, tapi apakah KPU sendiri, tim KPU siap untuk memberikan sosialisasi ini mengingat mendadaknya keputusan dari Mahkamah Konstitusi? Ya, baik Elvira, Komisioner Komisi Pemilihan Umum yaitu Hasyim Asy'ari, salah satu komisionernya mengatakan memang waktu yang sudah ada memang sangat-sangat mepet begitu karena bisa dihitung jari 4 sampai
Harus bekerja keras untuk atau agar supaya parpol peserta pemilu ini ada kurang lebih 12 parpol yang menang ataupun juga ikut dalam pemilihan umum pada 2014 yang lalu, mereka secara langsung sudah dinyatakan lolos seleksi begitu, baik verifikasi administrasi dan ini juga akan dilakukan verifikasi faktual seperti itu.
Sementara ada juga 4 parpol baru yang menurut komisioner KPU ditunda dulu prosesnya seperti itu.
Karena memang KPU sendiri akan melakukan penyetaraan atau menyamakan jalur ataupun juga track antara proses verifikasi faktual dengan parpol yang lama.
Ada 12 parpol yang lama dengan 4 parpol yang baru seperti itu.
Dan menurut informasi dari Komisioner KPU Hasyim Asyari, memang 12 parpol lama ini semuanya sudah dinyatakan lolos seleksi, lolos berkas, semua berkas persyaratan dokumen pendaftaran dan juga berkas-berkas lainnya semuanya sudah masuk dan sudah dinyatakan sah seperti itu.
Tinggal mereka akan melakukan verifikasi faktual.
Dan menurut rencana pada waktu dekat ini juga KPU akan melakukan verifikasi faktual atau mengecek kebenaran atau fakta.
Apakah sesuai dengan yang di.
Dicantumkan dalam berkas ataupun juga sesuai dengan apa yang dilampirkan dalam dokumen dengan fakta yang KPU akan temui nanti di lapangan seperti itu.
Nantinya KPU akan berkunjung ke kantor DPP sampai dengan kantor DPD tingkat provinsi, bahkan kantor partai di tingkat kabupaten kota untuk mengetahui, untuk mengecek jumlah anggota, jumlah pengurus apakah semuanya sesuai seperti itu.
Nah, dalam waktu yang cukup mepet ini Elvira, memang KPU memutar otak begitu metode apa yang akan dilakukan untuk melakukan sosialisasi.
Yang baik begitu kepada parpol ataupun juga para pengurusnya.
Sehingga KPU mengambil satu langkah yang sangat-sangat mudah seperti itu karena memang saat ini sudah dalam era modernisasi dan juga era teknologi.
Sehingga KPU memungkinkan untuk melakukan sosialisasi dan mengecek para anggota partai, para pengurus partai dengan melakukan panggilan video call dengan menggunakan gadget atau handphone seperti itu.
Jadi KPU akan melakukan telepon atau melakukan panggilan satu persatu kepada para pengurus partai.
Dengan melakukan video call dan para pengurus dan anggota parpol hanya menunjukkan KTP dan juga KTA atau kartu tanda anggota ke depan video atau ke depan handphone seperti itu.
Jadi ini merupakan salah satu metode sosialisasi dan metode pendekatan karena mengingat waktu yang cukup dekat hanya 4 sampai dengan 5 hari seperti itu.
Dan sejauh ini saya juga bertanya kepada komisioner KPU bahwa partai mana saja atau parpol mana saja yang belum melengkapi berkas ataupun belum melengkapi persyaratan seperti itu.
Namun beliau mengatakan semua parpol, terutama 12 parpol lama ini sudah dinyatakan lolos berkas, tinggal menunggu proses dari 4 parpol baru yang saat ini sementara dihentikan dulu prosesnya seperti itu.